Mau ketemu keluarga aja setahun sekali.
Akang tuh harusnya prihatin.
Doain Eda. Urus anak yang benar.
Jangan kerjanya ngerumpi terus.
Cuma ngurus rumah sama satu anak saja.
Masa harus Eda terus yang tiap hari ingetin Akang?
Cewek yang kemarin itu ya, Ceng?
Yang nyari-nyari Kang Mustafa.
Yang nanyain Kang Mustafa bukan si Geboy.
Salah anterin Sobri. Itu kalau nggak kenal berantem pasti. Iya, Kum. Untung aja.
Ke tempat orang nikahan juga. Jadi yang di sananya nggak.

Istri. Ya udah, Akang bawa kopernya keluar. Eda mau tidur. Iya teh. Bapak-bapak sayur. Yur. Bapak-bapak sayur. Yur. Sayur. Sayur. Bapak-bapak sayur. Kang. Kang. Si Ucuy kapan mulai masuk lagi?
Sabar atuh, Neng.
Baru juga nikah.
Kalau dia masuknya minggu depan.
Kan si Ucuy teh butuh.
Dia teh pasti kerja.
Paling kalau nggak besok.
Ari mertuanya si Ucuy kan orang kaya.
Rumahnya aja kemarin.
Gak mungkin si Ucuy teh.
Menghidupi istrinya dari mertua.
Ucuy teh besok udah mulai kerja, Kom.
Dia pernah bilang begitu sama
Apa tujuanmu ke sini?
Bukankah kehadiranku sudah menjawab pertanyaanmu?
Apa maksud kedatanganmu kemari, Kudus?
Apa tujuan Kalawangsa?
Apa yang mereka lakukan?
Apa yang kau lakukan di sini?
Aing jaga.
Akhirnya kita bertemu.
Apa tujuanmu ke sini?
Sudah menjawab pertanyaanmu.
Keluarkan Kalijaga.
Awal dari kehancuran Prabu.
Akan menghancurkan dirimu sendiri.
Siapa Nyisanak sebenarnya?
Jangan takut, anakku.
Tidakkah kau lihat aku baru saja menolongmu?
Tapi temanku masih tertinggal.
Kita harus kembali untuk menyelamatkannya.
Murid-muridku sudah datang menolong.
Tenang saja, tidak perlu khawatir.
Lalu kenapa aku dibawa ke sini?
Aku tidak boleh membuatnya.
Curiga.
Jangan sampai dia melakukan perlawanan.